Jokowi ditemani Ibu Negara Iriana saat menyambut para tamu yang hadir di acara Welcoming Dinner and
Cultural Performance G20 Indonesia tersebut. Dalam acara yang digelar di Taman Budaya Garuda Wisnu.
Kencana Badung, Bali pada Selasa malam. Keduanya sama-sama mengenakan baju adat Bali. Jokowi dan
Iriana berdiri berlatarkan patung Garuda Wisnu Kencana dan terlihat bersalaman serta berbincang.
Dengan para tamu yang hadir. Para pemimpin negara dan lembaga dunia yang hadir juga disambut dengan
Hormat senjata dan marching band. Dalam sambutannya, Jokowi mengucapkan terima kasih atas kehadiran.
Para delegasi KTT G20. Bahkan Jokowi sempat bergurau agar para delegasi yang menikmati makan
Malam tidak kepedasan. Thank you for your presence here at Garuda Wisnu Kencana. Please enjoy the
Pemimpin negara dan lembaga dunia dalam acara ini juga menarik perhatian. Mereka kompak mengenakan
Baju batik khas Indonesia. Perdana Menteri Kanada Justin Trudeau terlihat mengenakan baju batik.
Berwarna magenta. Begitu pula Presiden Tiongkok Xi Jinping yang mengenakan baju batik berwarna biru.
Menteri Inggris Rishi Sunak yang mengenakan baju batik berwarna merah. Sementara Menteri Luar Negeri
Rusia Sergei Lavrov mengenakan batik berwarna biru. Selain para pemimpin dunia, acara malam ini juga
Dihadiri sejumlah tokoh Indonesia, di antaranya Presiden kelima RI Megawati Soekarno Putri dan
Presiden ke-6 RI Susilo Bambang Yudhoyono. Wakil Presiden ke-10 dan ke-12 Jusuf Kalla turut tampak